Ya, kurang lebih tinggal sebulan lagi, Putri Presiden Joko Widodo akan melangsungkan pernikahan.
Segala persiapan pun telah dilakukan termasuk foto pre-wedding.
Dengan busana bercorak batik, Kahiyang bersama Bobby memamerkan kemesraan saat berjalan di bibir pantai Nusa Penida, Bali.
Inilah foto pre-wedding putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang, bersama sang kekasih Bobby.
Mengenakan busana bercorak batik, keduanya terlihat memamerkan kemesraan saat berjalan di bibir pantai Nusa Penida, Bali.
Foto tersebut dibagikan oleh Kahiyang di akun Instagramnya dengan keterangan.
Banyak warganet yang mengomentari unggahan Kahiyang dengan mendoakan agar acara pernikahannya nanti berjalan lancar.
Sejumlah persiapan.
Pun telah dilakukan.
Salah satunya menu resepsi yang akan disediakan catering milik Gibran Rakabuming Raka, putra sulung Presiden Jokowi.
Kahiyang dan Bobi direncanakan akan melangsungkan pernikahan pada 8 November mendatang di Gedung Graha Sababwana Solo.